Kamera telepon genggam warga merekam saat ratusan petasan.
yang berada di atas jok sebuah sepeda motor.
Meletus di Jalan Raya Wangon, Banyumas, Senin sore.
Sejumlah pengendara yang melintas panik dan berusaha menghindar.
Letusan ratusan petasan ini akhirnya mereda.
Setelah dua orang memberanikan diri memadamkan api.
Dengan alat pemadam api ringan.
Belakangan diketahui pemotor wanita berinisial SA.
Yang membawa satu karung goni petasan ini adalah penjual petasan.
Satreskrim Polresta Banyumas yang melakukan pengembangan.
Ternyata petasan didapat dari seorang penjual di Pasar Aji Barang Banyumas.
Dan pelaku telah diamankan berikut puluhan ribu petasan.
Ada sepeda motor.
Yang membawa petasan meletus, yang membawa itu ada ibu-ibu.
Jadi berdasarkan informasi tersebut, ternyata petasan tersebut.
Didapat dari Pasar Ajibarang.
Dengan informasi itu dari Polresta Banyumas.
Langsung melakukan pengecekan ke Pasar Ajibarang.
Dan kita amankan barang bukti.
Saat ini polisi masih memburu produsen yang memasok petasan.
Yang saat ini mulai marak peredarannya di Banyumas.
Rencananya polisi akan melakukan.
Razia peredaran petasan untuk memberikan suasana kondusif.
Bagi umat Islam yang tengah beribadah puasa.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.